Perusahaan tambang global Rio Tinto semakin dekat untuk menjual saham di tambang Grasberg Freeport Indonesia ke PT Inalum.
Harga yang ditawarkan 3,5 miliar dolar Amerika atau setara 49 triliun rupiah.
Inalum menyebut awal bulan ini divestasi Freeport dalam mengendalikan saham masih sesuai rencana 2018.
Meskipun harga dan skema kontrak masih dalam pembahasan.
Meski sudah intensif berdiskusi, Rio Tinto menegaskan belum ada kesepakatan yang diraih.
Dan juga belum ada kepastian terkait penandatanganan kesepakatan.
Sebelumnya PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum sebagai induk dari holding tambang.
Sempat menyebut akan mengakuisisi saham PT Freeport Indonesia.
Pada pertengahan April 2018, Inalum masih bernegosiasi dengan PT FI maupun Rio Tinto.
Hingga kini proses negosiasi pemerintah dengan Freeport masih terus berjalan.
Yakni membahas divestasi, perpanjangan kontrak, pembangunan smelter, dan stabilisasi investasi.